Kami ajak Anda ke informasi dari mancanegara.
Aksi protes menentang rancangan undang-undang ekstradisi di Hong Kong masih digelar.
Meski diterpa hujan, ribuan massa turun ke jalan di pusat kota untuk melakukan aksinya.
Unjuk rasa pada akhir pekan ini sebagai wujud bahwa masa pro-demokrasi tidak akan menyerah.
Untuk mendesak pemerintah mengabulkan lima tuntutannya.
Pengunjuk rasa menuntut pemerintah segera membatalkan pembahasan RUU ekstradisi Hong Kong.
Serta penyelidikan independen terhadap pelanggaran polisi dalam mengatasi protes yang terjadi.
Situasi keamanan di Hong Kong kian tidak terkendali.
Usai kericuhan antara pengunjuk rasa dan polisi terus terjadi dalam beberapa waktu terakhir.
Pemerintah setempat diharapkan dapat segera meredam berbagai ketegangan yang terjadi di Hong Kong.
Dalam beberapa waktu terakhir, aksi unjuk rasa pro-demokrasi seolah menjadi pemandangan lazim di Hong Kong.
Sementara di sisi lain, warga Hongkong lainnya juga berkumpul.
Untuk menyuarakan dukungannya terhadap polisi.
Dan pemerintah setempat.
Warga pro-demokrasi Hong Kong kembali menggelar unjuk rasa di pusat kota.
Para demonstran ini menuntut beberapa hal.
Terutama penolakan terhadap RUU ekstradisi tahanan Hong Kong ke Tiongkok.
Menuntut kepala eksekutif Hong Kong mundur.
Dan penyelidikan atas tindakan kekerasan oleh polisi terhadap demonstran.
No matter what we change, we still love Hong Kong.
So the purpose is still the original purpose.
It's just want Hong Kong become better place for just our homeland. Yeah.
Dalam aksi unjuk rasa yang digelar pada Sabtu,
Para demonstran turut berkumpul di depan kantor polisi.
Dan menyinari laser pointer ke para anggota polisi.
Tindakan ini dilakukan oleh para demonstran.
Setelah polisi menganggap laser pointer berpotensi sebagai senjata.
dan menyebabkan kekuatan kekuatan yang terlalu besar
Suasana malam menjadi semakin intens.
Ketika para polisi menghadapi para demonstran di jalanan utama kota.
Di sisi lain, puluhan ribu warga berkumpul.
Untuk menyampaikan dukungannya terhadap pemerintah dan polisi Hong Kong.
Bendera Tiongkok turut dibentangkan oleh para warga yang ikut berkumpul.
Di kawasan pemerintah Hong Kong.
Mereka meminta perdamaian dan menolak aksi kekerasan yang menodai wilayahnya.
因為我自己都係香港人。
karena saya sendiri juga orang dari hong kong

覺得好痛心。
出嚟呼籲呢個和平同埋反暴力。
Sementara itu, pasukan bersenjata Tiongkok melakukan latihan.
Di dekat perbatasan Hong Kong.
Mereka hadir bersama dengan puluhan kendaraan militer di lokasi latihan.
Tepatnya di Stadium Kota Shenzhen.
Menurut media pemerintah Tiongkok,
Latihan ini sudah direncanakan sebelumnya.
Dan tidak terkait dengan situasi di Hong Kong.
Meski demikian, latihan pasukan bersenjata Tiongkok.
Di dekat perbatasan Hong Kong terjadi.
Di saat wilayah semi otonomi tersebut dilanda serangkaian unjuk rasa.